Ketika kita udah menemukan cara ngelempar versi kita yang enak, selebihnya tinggal mengikuti.
Menyebabkan kenaikan harga pangan jelang musim liburan ini.
Nah, yang saya kira juga ini perlu sentuhan-sentuhan akademik gitu, Will.
Hal ini dilakukan untuk mempermudah masyarakat dan tetap mengedepankan aspek kompetensi serta keselamatan berkendara para pemilik SIM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk
Sempat ada pick dari yang gue lihat si Vincent sama Prastawa.
Industri game dikembangkan di antaranya melalui event di dalam dan luar negeri.
Namun, terjadi pergeseran pemaknaan seiring semakin beragamnya cara hidup masyarakat.
Masing menerima penghargaan sekali lagi akan mendapatkan pin emas.
kondisi saat ini apa yang terjadi
Begitu pula di rest area, kita tambahkan juga petugas sampai juga ada tambahan toilet portable sebanyak 50% dibandingkan tahun lalu.
Soalnya di seri terakhir di IBL itu dia salah satu pemain yang punya persentase bagus.
Ya, Caca, kalau kita melihat memang ketika dalam sepekan terakhir ini.
Maka kalau itu bisa, harapan kita distribusi jauh lebih cepat.
Sudah 5 tahun terakhir memberikan layanan kesehatan kepada warga di hulu sungai yang jauh dari fasilitas kesehatan.
Yang masih mengandalkan bumbu-bumbu tradisional.
Terutama juga untuk mendukung sektor pariwisata.
Si Perbasi itu ngeluarin keputusan.
Jadi ketika aku kasih ilmu, aku akan dapat banyak ilmu gitu sih.
Tidak berkunjung atau berziarah ke makam wali-wali yang ada di Cirebon ini.
Program infrastruktur pun yang selama ini kami geluti.
Truk mengalami remblong pada saat melintas di Jalan Pulau Balang,
Jeep keren gitu ya. Apa itu aja yang bisa kamu beli begitu ya? Mungkin ada terbesit pertanyaan.
Well, growing up emang aku main olahraga banyak ya.
Sedangkan di Jagakarsa, seorang bapak membunuh empat anaknya dan kemudian berusaha bunuh diri.
Namun, Ika tak ambil pusing dengan sebutan empu atau perajin keris.
Ya, memang petugas polisi lalu lintas dari Polda maupun dari Polres jajaran, temuan pelanggaran itu yang rata-rata tidak menggunakan helm.
Tentunya kondisi fisik juga tetap berkurang ya.
Lalu jangan lupa koriandernya, boleh beberapa.
Dibandingkan berkomentar mengenai bagaimana masyarakat akan memilih.
Karena mereka nggak cocok dengan makanan yang disediakan. Nggak kuat sama menu.
Sebagian besar orang Australia tinggal di garis.
Manfaat untuk pribadi sendiri, lebih banyak pengetahuan tentang sakit apa.
Mereka yang tidak tahu bahasa internasional itu.

Lebih banyak penyakit yang lebih tahu gitu, sama penanganannya juga lebih banyak saya tahu.
Saya masih penasaran dengan aktivitas dari Mbak Nizar sendiri.
Mudik dan balik tahun depan.
Meski mencapai garis finish menjadi prioritas utama mereka.
Di teras bangunan belakang rumah terdapat meja dan kursi yang masih tertata rapi.
Yang mungkin itu ini banget ya, vulgar banget ya.
Yang kedua, Timur Tengah juga rumit ya.
Dengan urusan dunia, urusan utang piutang.
Banyak sekali kegiatan-kegiatan tiap pagi kalau kita ke sini, ada yang lari pagi.
Namanya itu dihadapin sendirian gitu.
Menurut prinsip kehidupan saya.
Kita eksplorasi membentuk alat musik baru. Begitupun juga dengan gitar misalkan.
Tanah itu diberikan kepada leluhur mereka bernama Juk Serna, guru Raja Sumenep, lalu Juk Jimat.
Lebih banyak yang bercabang, yaitu dari jenis Acropora.
Itu usulan apa pun kalau ada yang memveto batal.
Banyak sekali permainan yang mereka bisa mainkan hanya dengan menggunakan pala.
Ya, mereka memang ada satu sisi.
Dan memahami cara air dapat bergerak.
Dan semuanya berjalan dengan kompetisi yang fair tentunya.
Dan kalaupun balik lagi ke Indonesia begitu.
Yang kedua, konflik tentang kedaulatan.
Orang-orang yang sakti mandraguna, akhirnya tempat ini ditutup oleh raja atau tidak diberitahukan ke luas.
Berlokasi di Kelenteng Bonbio Kapasan,
Tapi kalau dia sehat berarti anjing itu memang bukan bergejala rabies.
Nah, begitu suplainya mengalami koreksi.
Bahwa juga terjadi di Rusia dan Ukraina.
Football Spectator Act juga mengatur soal kelayakan stadion.
Barulah keesokan harinya tempe bisa dipanen.
Jadi yang memang bisa langsung menjangkau ke desanya.
Tempat ini sudah menjadi salah satu kafe favorit bagi para pelaku work from cafe atau WFC.
Rasanya memang tidak salah kalau menyebut fullball adalah olahraga yang menggabungkan basket dan futsal.
Apa sebenarnya yang menjadi permasalahan?
Jadi artinya ada sih ada, tapi bidan atau perawat di desa tersebut.
Dibumbui sejumlah aturan. Aturan tersebut antara lain meliputi cara berpakaian.
Puncak es atau salju abadi di Indonesia adalah kriosfer atau lapisan air dalam bentuk padat.
Tiga jari kiri menopang alas cangkir.
Lagi pula perang itu sebetulnya ada perang yang harus dilakukan.
Dan satu dalam kondisi kritis.
Coaching klinik bersama atlet bulu tangkis dan pemain sepak bola nasional.
Selain parau mes, Nyoman Budi juga mengembangbiakan talas jenis lainnya.
Menurut dokter hewan Denny Noviana, sterilisasi wajib dilakukan di semua dog shelter.
Dan Kepala Badan Pertanahan Nasional yang dijabat oleh Agus Harimurti Yudhoyono saat ini.
Nanti kita di sini akan naik boat ya.
Ini juga hal yang dasar yang membantu sekali nanti ya.
Jadi buat Anda yang mau coba bikin di rumah,
Jadi saya pernah menjadi joki cilik.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Jangan lupa saksikan podcast kita yang lainnya, kira-kira sama siapa lagi kita besok ya.
Nah, sehingga dalam kepercayaan mereka bahwa kuburan yang dekat dengan gereja itu berarti dia itu akan dekat dengan Tuhan.
Di mana pun di Indonesia itu jarang dapatnya.
Karena dia melihat bahwa ketika saya tidak memiliki sesuatu, saya tidak berharga. Begitu.
Hanya bayangan nanti kalau diakui akan merebut kekuasaan.
Gue senang mengamati basket Indonesia terutama ya.
Waktu tempuh yang diperkirakan sebelumnya 4,5 jam, pada kenyataannya memakan waktu hampir 6 jam.
Dan kalau pelanggaran ini terjadi di pasal 103 Undang-Undang Sistem Keolahragaan Nasional nomor 11 tahun 2012.
Yang barangkali dia tidak butuhkan, tapi ya tadi mengarah pada impulsive buying itu yang saya kira.
Supporter Persib tidak boleh datang ke markas Persija.
Akar konfliknya ideologi antara lain, tapi juga ada kepentingan-kepentingan besar di antara yang bersengketa.
Jerry, kita harus melanjutkan Inside Journey ini karena kita harus ke Pulau Mama.
Tentunya Anda tidak boleh sembarang mencoblos.
Dan untuk membangun sebuah perusahaan game developer.
Pencapaian tujuan militer.
Dan saya ingin melanjutkan bahwa saya ingin mengambil contoh setelah kasus Heysel.
Masa Indonesia Patriots nanti main di IBL di seri Kediri.
Karena kan kemudian ada cara cara dari pengusaha ataupun perusahaan yang.
Oh, gue kebetulan juga.
Dengan salah satu pakar komunikasi politik UGM, ada Bapak Nyarwi Ahmad yang sudah bergabung bersama kami saat ini.
Menjadi utusan khusus presiden bidang kerjasama pengentasan kemiskinan dan ketahanan pangan.
Beberapa waktu ini kepolisian Bali memang gencar melakukan razia lantaran masyarakat resah terhadap banyaknya warga negara asing pengendara motor yang kerap ugal-ugalan dan melanggar aturan.
Dan Bapak Presiden sudah mengizinkan saya untuk mundur.
Ada yang senang main, ya satu kumpulan yang senang main.
Sebelum berbicara mengenai sebenarnya apa sih Pak peran yang dapat Indonesia lakukan, yang sudah Indonesia lakukan.
Bener-bener yang kayak aku ngejar-ngejar-ngejar.
Sebab di kampung ini banyak rumah mewah warga hasil dari merantau ke kota-kota besar seperti Jakarta untuk menjadi pedagang toko kelontong.
Dari tanggal 5 hingga 15 April.
And aku, I'm not gonna say anything. But
Ini tiketnya menjadi Rp2.000 saja.
Ada yang sampai 31 ribu, banyak sekali di negara-negara Eropa sudah angkanya 31 ribu.
Bisa jadi kerusuhan tidak terjadi di lapangan karena tidak ada supporter yang kemudian terjadi di luar lapangan.
Karena petani masih nyaman untuk berproduksi pada saat ini.
Beli baju merah putih, sama dasi, kaos kaki, gesper, topi.
Panggilan hati, itulah yang membuat Oki melepas pekerjaannya di perusahaan swasta untuk fokus mengembangkan bisnis barbershop.
Yang pertama, ini kan kalau dari
Bahkan sebelum gitu ya masa periode Presiden Jokowi ini selesai di periode ini.
Dan melakukan tindakan menyupiri itu adalah untuk dan atas nama perusahaan.
Banda Neira dikenal sebagai daerah penghasil pala.
Menjadi titik awal penelitian mendalam puncak es abadi Indonesia.
Ya. Nah, ini kita harus hati-hati karena daun-daunnya basah. Jadi kadang-kadang bisa.
Meski Sukabumi hanya berjarak 112 km dari pusat ibu kota Jakarta,

Selain itu juga kita punya satu musola.
Jadi menjadikan sesuatu yang bukan barang dagangan.
Lebih banyak ya partai-partai yang bergabung itu juga akan lebih baik ya.
Segera hubungi PLN 123 jika terjadi kedaruratan yang berkaitan dengan listrik.
Tanaman talas atau keladi memang memiliki banyak manfaat.
Tapi THR tetap harus dibayarkan sebelum hari raya itu dilaksanakan.
Kayaknya lebih mending nyewa.
Salah satunya mendaki gunung-gunung tertinggi di Indonesia.
Nah, ini mungkin sejarah dulu-dulu waktu saya masih aktif.
Karena memang di sini adem banget di dalam bus listrik.
Itu mereka yang udah capek aja bener-bener ya.
Jadi gue ngeliat kayak oh mungkin karena apa peristiwa yang kemarin itu sih.
Kami mencoba mencari tempat penampungan pengungsi.
Maka dapil 7 itulah yang didiskualifikasi.
Child or family of a child, oh yeah, we'll just give them.
Ya, Ibu Megawati Soekarno Putri sudah sering menyampaikan, saya tidak mau pragmatisme ya di dalam membangun kerjasama politik ini.
Tapi masih belum memutuskan akan mengolah daging sapi atau kambing menjadi masakan apa?
Kemudian orang yang berselisih paham di jalan raya dan sebagainya.
Dan kemudian jangan lupa.
Yang sedang menempuh studi di Siheung, Korea Selatan.
Pulau ini berseberangan dengan Gunung Banda Api yang memesona.
Artinya ini adalah hari ketiga ya, 2,5 hari ya Pak.
Terus buat gambar teknis pasti kita harus bertanggung jawab akan desain yang kita bangun.
Netanyahu lupa bahwa itu tujuan militer.
Jadi semangat dari Klinik Terapung Bajenta ini.
Side of the boat. And
Tapi saya cuma punya satu pertanyaan sebelum saya sign kamu.
Jadi alat musik yang satu ini, tifa ini memegang peranan yang sangat penting begitu ya. Iya.
Ya, kalau Pak Presiden Joko Widodo itu menyarankan ya.
Kayak dengan pelatih berbeda, mereka maunya hal beda.
Misalnya Keraton Solo ini sejak lama dikenal dalam perannya di lingkup intelektual.
Itu lokasinya di seberangnya Seattle ya kalau kita bilang.
Jadi kita bisa ngomongin soal ekonomi, ngomongin soal seni, politik, kebijakan, dan lain-lain.
Pengurus paguyuban dan kelompok sadar wisata pun mengembangkan paket edukasi bagi para pengunjung.
Masjid ini bisa dikatakan menjadi saksi bisu perkembangan Islam di Batavia.
Masa transisi itu butuh waktu yang lebih lama.
Walaupun sebenarnya flexing sendiri sudah terjadi, ya sudah marak ya sebelum marak apa namanya berkembang media sosial.
Kita punya tanggung jawab moral dan do something sesuai dengan kemampuan dan peluang yang kita miliki.
Dan kita improve kualitas apa yang mereka produksi.
Hal itu yang membuat pembayaran utang selalu.
Itu sesuai dengan konsep plan awal sih.
Ini adalah salah satu pegiat wanita juga yang memberikan ucapan selamat kepada Hadi Cahyanto.
Tantangan-tantangan masyarakat yang hidup di sini.
FYI tadi Abu pengen harusnya dia.
Berarti dua point of reference kamu tuh Pepe.
Ada yang 8 jam, ada yang 14 jam, bahkan lebih.